Semoga Allah memberikan kelancaran dan kemudahan nantinya dalam persalinan.
Sesuai dengan hadis Rasulullah SAW.
Jadi setiap orang yang dilahirkan itu adalah seorang pemimpin.
Yang di mana Pak Aldebaran ini adalah seorang imam.
Di dalam keluarga. Mudah-mudahan dengan menginjak 10 bulan perkawinan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Sore hari ini kita bisa berkumpul di rumah Bapak Aldebaran Alfahri.
Di acara kegiatan 4 bulan.
Kehamilan Ibu Andini Karisma Putri.
Sebagai bentuk rasa syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Yang di mana pada 4 bulan kelahiran ini.
Allah telah memberikan amanah kepada keluarga Al-Fahri.
Mudah-mudahan Allah memberikan keberkahan, kelancaran, dan kemudahan dalam persalinan nanti.
Marilah kita bersama-sama membacakan doa-doa untuk janin.
Surat dalam Al-Quran, ayat-ayat suci Al-Quran.
Mudah-mudahan dengan pembacaan ayat suci Al-Quran nanti,
Insya Allah, Allah memberikan kesehatan.
Allah memberikan rizki yang berkah.
Dan terutama anak yang soleh juga keberkahan.
Marilah kita mulai, Pak Al.
Madani Tuan Syabul Hasan Sajidi.
Wa Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani.
Qaddasallahu sirrahum wa nafa'ana muslimina bihim.
Jadi setiap orang yang dilahirkan itu adalah seorang pemimpin.
Yang di mana Pak Aldebaran ini adalah seorang imam.
Di dalam keluarga.
Mudah-mudahan dengan menginjak 10 bulan perkawinan.
Pak Aldebaran ini diberikan kekuatan.
Terutama akan menempuh bahtera hidup yang lebih dahsyat lagi nantinya insya Allah.
Dan mudah-mudahan Allah memberikan kemudahan.
Allah memberikan kelancaran.
Mungkin itu saja dari kami ya.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Aku kepikiran Elsa, ya Allah.
Apa dia dan
Mama juga mengadakan tasyakuran di sana.
Mama akan selalu ada di samping kamu ya.
Makasih ya, Ma.
Makasih Mama selalu ada buat aku, Ma.
Mama selalu tahu apa yang aku butuhkan.
Aku sayang sama mama.
Mama gak sabar ketemu sama calon cucu mama.
Mama pengen ngeliat.
Kamu harus selalu sehat ya.
Ada anak di dalam kandungan kamu.
Ada bayi yang sangat menggemaskan.
ada tamu buat ibu
Ada tamu buat Ibu. Siapa? Suami Ibu. Pak El Nino.
Mama. Akhirnya Nino jenguk aku, Ma.
Akhirnya Nino juga.
Ada apa Nino jenguk Elsa?
Maaf, aku temuin Nino dulu ya.
sebentar aja ya ma
Papa, Mama, sama Nino datangnya ke sini bareng.
Kami baik, Sa.
Ya, mama juga baik.
Sayang.
Aku udah denger kabar dari papa soal kamu.
Kamu tahu aku sedih banget, sayang.